Saudara, pasca banjir bandang di Sumatera Barat,
Normalisasi sungai-sungai di beberapa titik terdampak banjir bandang masih terus dilakukan.
Dari pantauan udara, terpantau kerusakan sungai di Simpang Manunggal.
Kabupaten Tanah Datar mencapai 5 km.
Puluhan alat berat diturunkan untuk normalisasi sungai terdampak banjir bandang Sumbar.
Kementerian PUPR menargetkan normalisasi sungai bisa selesai satu bulan.
Presiden Joko Widodo mengunjungi lokasi banjir lahar hujan di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Pada kunjungannya, Jokowi menyatakan akan membangun 56 sabiodam.
Untuk menanggulangi potensi banjir lahar hujan Gunung Marapi, Sumatera Barat.